Opsi pembatasan sosial berskala besar yang dipilih pemerintah tidak serta-merta berjalan mulus.
Beberapa kontradiksi muncul di mana beberapa pihak menyebut bahwa pemerintah terkesan tidak tegas.
Dan hanya mengutamakan wewenang saja tanpa dibarengi tanggung jawab terhadap pemenuhan kebutuhan dasar masyarakat.
Yang tertuang dalam Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Kita akan coba bahas sekaligus memahami pembatasan sosial berskala besar ini.
Bersama narasumber yang sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Ada Mas Refli Harun, Bang Refli Harun ya, ahli hukum tata negara. Selamat malam Bang Refli.
Ya, selamat malam.
Saya dengan Ferdi, Bang.
Bung Ferdi. Ya.
Dan juga melalui sambungan telepon ada Doni Gahral Adian, tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Selamat malam, Mas Doni.
Ada Mas Refli juga, Mas Doni malam ini bergabung bersama kita.
Oke, saya ke Bang Refli dulu kalau gitu.
Kita ingin melihat dan menyoroti bagaimana kemudian payung hukum dari PSBB ini.
Undang undangnya nomor 6 tahun 2018 ya Bang ya.
Dan kemudian implementasinya adalah ke PP dan ke Pres pembatasan sosial ini.
Tapi kemudian turunannya ini tidak semudah itu diterapkan di sejumlah.
Wilayah. Memahami ini bagaimana, Bang?
Apakah kemudian pilihan PSBB ini yang paling tepat saat ini dipilih oleh pemerintah?
Ya, memang yang masalah pokok kita adalah kita seperti terfeta kompli.
Maju kena, mundur kena.
Setiap pilihan kebijakan itu jadi sulit karena kita tidak pernah siap dari awal kan.
Untuk mengantisipasi hal hal seperti ini.
Sebagai contoh misalnya.
Misalnya fokus kita itu seolah olah bergeser.
Seolah olah yang kita tangani itu adalah dampak COVID-19.
Bukan COVID-19 itu sendiri.
Padahal kita tahu COVID-19-nya sendiri kan masih persoalan bagi kita.
Yang harusnya kita perangi dengan lebih jelas, lebih tegas langkah langkahnya.
Termasuk misalnya langkah langkahnya harus karantina wilayah, misalnya bahkan karantina rumah.
Atau karantina rumah sakit.
Kalau seandainya ada kebocoran.
Tapi ini kan yang dipilih adalah pembatasan sosial berskala besar.
Padahal kita tahu kalau social distancing itu memang nanti masih ada orang yang berkeliaran di jalan jalan kan begitu.
Artinya nggak ada bedanya dengan himbauan yang waktu itu?
Saya khawatir tidak ada bedanya.
Jadi yang paling beda paling nanti keramaian yang dibuat.
Pesta yang dibuat.
Tapi kalau misalnya antri kendaraan umum, saya ragukan itu akan efektif.
Nah, akan efektif kalau memang langkah langkah itu dilakukan secara konsisten.
Misal satu, yang namanya sekolah libur itu tidak ada toleransi.
Kedua, pekerjaan libur tidak ada toleransi.
Kecuali, nah, ketika kita membuat kecuali kan sudah banyak kecualinya kan.
Acara-acara keagamaan tidak perlu besar-besaran, ya kan.
Dibatasi, termasuk juga keramaian-keramaian.
Itu yang dalam tanda kutip kewenangan yang diberikan social distancing.
Tetapi memang tidak ada jaminan bagi warga dalam hal pemenuhan kebutuhan pokoknya.
Saya membayangkan misalnya kalau kita mau mengusir COVID-19.
Betul-betul karantina ya kan.
Orang betul betul dirumahkan.
Misalnya pilihan seperti itu.
Tapi memang konsekuensinya adalah pemerintah harus menjamin kebutuhan semua orang.
Mau kaya mau miskin yang dikarantina tersebut.
Yang tidak boleh keluar tersebut kan begitu.
Masalahnya adalah apakah pemerintah punya database kependudukan yang solid.
Yang bisa menunjukkan di mana saja lokasi orang.
Misalnya katakanlah yang di lockdown atau yang di karantina wilayah DKI.
Lalu kemudian apakah pemerintah memiliki kemampuan finansial, logistik untuk memenuhi kebutuhan.
Jadi ada persoalan persoalan seperti itu.
Akhirnya ya yang dipilih adalah langkah yang moderat.
Social distancing juga.
Cuma bedanya kalau kemarin himbauan, sekarang kepres.
Masalahnya adalah selama kebutuhan pokok masyarakat itu tidak dipenuhi oleh pemerintah.
Dalam seperti halnya perintah undang-undang tentang kekarantinaan.
Kesehatan kalau kita melakukan karantina misalnya.
Maka saya kira ya tetap akan sulit orang akan mematuhi di rumah aja misalnya.
oke tapi kan
Yang di rumah.
Tapi kan ini sudah diikuti oleh darurat sipil begitu bang?
Apakah ini belum cukup?
Belum, darurat sipil belum.
Kalau darurat sipil ya saya termasuk yang tidak setuju, bahkan menentang.
Karena menurut saya kalau darurat sipil itu.
Karena ini kan sebenarnya darurat kesehatan masyarakat ini adalah.
Mengembalikan kesehatan masyarakat pada keadaan semula.
Bahkan bila perlu lebih baik lagi.
Kalau darurat sipil itu beda tujuannya.
Mengembalikan efektivitas pemerintahan yang mungkin tercabik cabik.
Karena adanya konflik, gangguan keamanan, dan lain sebagainya.
Terminologi ini semakin membingungkan publik.
Sehingga kemudian kita harus konfirmasi ke Mas Doni.
Mas Doni, bagaimana menjelaskan ini, Mas?
Apa kemudian implementasi atau implikasi dari PSBB ini kepada masyarakat?
Dan apa yang harus kita pahami dari kebijakan baru ini dari pemerintah?
Jadi kebijakan ini diambil menyeragamkan.
Kebijakan yang diambil oleh kepala-kepala daerah.
Bahwa.
Yang diambil pemerintah pusat adalah PSBB.
Bantuan sosial berskala besar.
Dan kali ini bukan hanya himbauan.
Tapi juga pendisiplinan.
Yang punya konsekuensi hukum.
Yang melibatkan aparat penegak hukum.
Jadi kalau ada kerumunan.
Tidak apa namanya mau membubarkan diri.
Bisa dilakukan penegakan hukum.
Jadi masih dalam apa namanya pro justisia.
Dalam koridor penegakan hukum.
Yang bersandar pada hak asasi manusia.
Tapi kan sudah jalan juga mas sekarang.
Penerapan hukum seperti itu.
Kenapa kemudian ada wacana mengenai darurat sipil?
Jadi darurat sipil itu adalah opsi terakhir.
Apabila ketika dilakukan pembatasan sosial berskala besar.
Terjadi seperti di India begitu ya.
Terjadi apa namanya kekacauan sosial.
Tidak bisa diatasi.
Oleh penegakan hukum konvensional.
Ini opsi yang sangat terakhir.
Dan mungkin tidak perlu diambil.
Pengalaman yang sudah kita.
Pendisiplinan itu berjalan dengan efektif.
Narasi ini adalah.
Supaya kita punya.
Dalam mengambil kebijakan.
Baik di daerah.
Tingkat satu maupun tingkat dua.
Kenapa saya katakan darurat sipil itu opsi yang terakhir?
Karena pemerintah juga sudah menyiapkan jaring pengaman sosial.
Dan jaring pengaman usaha.
Jadi untuk jaring pengaman sosial itu ada.
Program Keluarga Harapan.
Ada kartu prakerja.
Ada kartu sembako.
Listrik untuk yang 450.
Nah, itu jaring sosial.
Jaring pengaman sosial.
Dan juga ada jaring pengaman usaha.
Mikro, kecil, menengah.
Pekerja dalam jumlah yang cukup signifikan.
Yang akan dilindungi.
jaring pengaman usaha
pro kecil menengah
Jaring pengaman sosial.
Dan jaring pengaman usaha ini.
Maka tidak akan terjadi social unrest.
Virus yang berbahaya.
Dari krisis kesehatan ini.
Yaitu krisis sosial dan ekonomi.
Seperti kita lihat di beberapa negara.
Terjadi pembangkangan sipil.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini yang.
Kita tidak inginkan.
Jadi ini satu.
Bukan cuma penanganan.
Tapi juga penanganan.
Yang mungkin muncul.
Dengan darurat sipil.
Sebagai opsi terakhir.
Sekarang yang diambil adalah.
Pembatasan sosial berskala besar.
Dengan penegakan hukum.
Dan kita lihat efektivitasnya.
Sekarang sudah berjalan.
Dengan cukup efektif.
Sejauh ini ya.
Regulasi yang jelas ini.
Sudah sampai ke daerah-daerah.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Refli.
Dan apa yang menjadi kebutuhan.
Sudah sejauh mana?
Jadi ini kan.
Jadi kepala daerah.
Apakah memang ini perlu?
Satu, sosial berskala besar.
Termasuk isolasi parsial.
Tingkat kelurahan, RT, RW.
Yang bersama ketua gugus tugas.
Bisa kemudian mengambil keputusan.
Peta ada di
Ada di daerah.
Daerah yang tahu.
Tapi jangan kemudian daerah mengambil kebijakan sendiri.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini yang.
Pemerintah tidak mau.
Jadi ambil kebijakan harus dengan perhitungan yang masak.
Sehingga berkoordinasilah dengan pemerintah pusat.
Dalam PP itu.
Berkoordinasi dengan Menteri Kesehatan.
Ketua Gugus Tugas.
Kalau gitu saya ke Bang Refli.
Bang Refli, dengan kondisi seperti itu.
Itukah nanti implementasinya di tengah masyarakat, Bang?
Kalau kita mendapatkan informasi seperti ini kan tergantung kita.
Mau kita melihat cara pandang positif.
Menurut saya kan.
Bukan berarti kemudian kita tidak yakin.
Tapi kan kita harus selalu berpikir.
Kita harus berpikir.
Skenario paling buruknya.
Kalau kita mau mundur sedikit.
Pemerintah awalnya kan memang.
Karena dulu juga.
Dan lain sebagainya.
Kita tidak kenal.
Dan lain sebagainya.
Itu sudah berlalu.
COVID ini sudah menyebar ke mana mana.
Termasuk kalau misalnya barometernya DKI sudah menyebar DKI.
Cukupkah dengan social distancing skala besar itu?
Itu yang menjadi persoalan.
Manusia masih diizinkan berkeliaran.
Dan manusia tersebut adalah manusia yang tidak imun.
Manusia yang tidak clean gitu ya.
Yang belum didisinfektan dan lain sebagainya.
Tidak menggunakan sarana prasarana dan lain sebagainya.
Kita tidak bisa mengukur.
COVID ini bisa diberantas.
Karena kan intinya adalah.
Virus ini akan mati kalau dia kemudian tidak bisa.
Disampaikan ke makhluk hidup yang lain.
Jadi kalau saya membawa virus ini.
Dan virus ini tidak ke mana mana.
Tapi masalahnya adalah.
Sebagai contoh misalnya ya.
Kita bicara tentang social distancing skala besar.
Saya udah 14 hari loh.
Tidak keluar rumah.
Betul betul mengikuti itu.
Tetap saja kami butuh makan.
Untuk makan kan.
Ada yang belanja.
Dibelanja di pasar tradisional lagi kan.
Oke, dia dibekali oleh.
Macam macam dan lain sebagainya.
Resiko kan selalu ada.
Apalagi kebocoran-kebocoran selalu ada.
Saya sebenarnya ya.
Kenapa pemerintah tidak mau
Mengambil semua resiko ya.
Untuk misalnya menerapkan tadi.
Paling tidak di daerah-daerah yang sudah terkena banyak.
Sekalian saja misalnya tadi.
Bahkan bila perlu stay at home ya.
Di rumah aja gitu.
Selama 14 hari.
Sesuai dengan amanat undang undang.
Sebagai contoh misalnya begini.
Saya nggak perlu lagi keluar rumah.
Untuk beli makanan.
Petugas-petugas yang akan memasok.
Kalau itu kita lakukan.
Ya memang saya rugi, saya ragukan.
Pemerintah punya database kependudukan yang baik dan solid.
Tidak akan bisa menghitung kira kira.
Berapa kebutuhan untuk DKI ini misalnya.
Dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita dibiarkan berkeliaran mencari makanan.
Entah itu ke supermarket.
Ini ancaman itu akan lebih lama lagi.
Edar virus ini berakhir dengan sendirinya.
Kita nggak tahu sampai kapan itu.
Bagaimana kebijakan ini.
Juga tidak kemudian membuat.
Masyarakat kelaparan begitu ya.
Bang Refli dan Mas Doni.
Kita akan kembali untuk membahas ini.
Akan kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Mas Doni dan Bang Refli masih bersama kita.
Sekarang kita coba untuk memetakan dulu.
Kalau dari data.
Yang dimiliki oleh pemerintah sendiri.
Untuk pemetaan ini.
Di mana saja kemudian.
Daerah daerah yang berpotensi.
Kebijakan seperti ini?
Dan bagaimana turunannya nanti?
Ke pemerintah daerah.
Jadi yang saya sudah katakan tadi.
Bahwa ini kebijakan bottom up.
Kepala daerah yang kemudian mengusulkan.
Kelihatan kalau sekarang misalnya DKI Jakarta.
Di mana sudah menjadi epicentrum.
Nah, itu tinggal silakan mengusulkan.
Ke Kementerian Kesehatan.
Yang akan berkoordinasi dengan ketua gugus tugas.
Untuk kemudian menetapkan.
Apakah yang diambil itu
Adalah apa namanya?
Atau karantina parsial.
Juga karantina wilayah.
Tetapi meskipun ya berdasarkan Kepres.
Kedaruratan kesehatan masyarakat itu.
Disebut juga mengenai karantina wilayah.
Selain karantina rumah.
Karantina rumah sakit. Tapi Pak Presiden.
Melalui ratas hari Senin 30 Maret.
Sudah memutuskan bahwa kebijakan diambil adalah PSBB dan sosial berskala.
Jadi itu adalah.
Kebijakan yang sudah diputuskan.
Atau provinsi lain.
Akan berlakukan itu.
Ada usulan dari kepala daerah.
Ke Menteri Kesehatan.
Sesuai dengan pasal 49 ayat 3.
Yang berwenang menetapkan karantina wilayah.
Berarti memang harus menunggu bagaimana.
Pemerintah daerah sendiri.
Yang akan mengajukan.
Kebijakan apa yang ingin diambil?
Sesuai dengan turunan dari aturan itu ya.
Iya, karena kepala daerah kan.
Artinya dia menetapkan status kedaruratan.
Siaga darurat atau tanggap darurat.
Tanggap darurat, ya, apakah akan diberlakukan PSBB?
Kalau dalam PSBB.
Ya, maka itu Menkes.
berkoordinasi dengan ketua gugus tugas pusat
Akan memutuskan itu.
Dan akan diimplementasikan dengan tadi.
Sekarang memang sudah berlaku.
Tapi kan belum ada payung hukumnya.
Nah, sekarang ada payung hukumnya.
Sehingga semua bisa berjalan sesuai dengan koridor hukum.
Bang Refli, kalau melihat.
Rigidnya mekanisme aturan ini.
Begitu atau bagaimana?
Ini harus clear ya ke masyarakat.
Sesungguhnya status PSBB ini.
Sudah berlaku atau tidak.
Harusnya kan sudah berlaku.
Kalau sudah berlaku.
Berarti kan untuk seluruh Indonesia.
Karena itu keputusan presiden.
Kenapa lagi kepala daerah harus
Kalau dibuka option untuk tadi.
Kalau dibuka opsi.
Untuk karantina wilayah.
Maka silakan kepala daerah yang mengusulkan.
Tapi memang kewenangan pemerintah pusat.
Apakah pemerintah pusat
Menyetujui atau tidak.
Yang diputuskan sekarang adalah PSBB.
Pembatasan sosial berskala besar.
Jadi itu sudah kebijakan yang.
Jadi usulan kepala daerah itu.
Kalau dia mau.
Mengambil tindakan lain harusnya kan.
Seperti karantina wilayah.
Karena itu kan punya konsekuensi.
Tidak hanya pergerakan manusia.
Tapi juga pergerakan barang. Ya.
Yang penting juga adalah tanggung.
Pemerintah untuk memenuhi kebutuhan dasar.
Jadi walaupun itu diambil.
Pemerintah daerah nanti tindakannya.
Undang-undang mengatakan itu adalah tanggung jawab.
Pemerintah pusat dalam hal pemenuhan.
Yang bisa dibantu oleh pemerintah daerah.
Serta pihak terkait, kan begitu.
Jadi masalahnya ini.
Persoalannya yang disuruh.
Inisiatif pemerintah daerah.
Tapi yang akan menanggung.
Perhitungan-perhitungan dan lain sebagainya.
Saya tidak menyalahkan undang undangnya loh.
Memang di lapangan kita harus.
Lebih fleksibel untuk melihat itu.
Bisa saja secara proforma.
Nanti pemerintah daerah yang menetapkan.
Terjadi karantina wilayah.
Berarti orang kan tidak bisa in out DKI.
Dengan mudah lagi.
Kecuali orang-orang yang benar-benar.
Merupakan bagian dari.
Tugas untuk membasmi.
Tapi sekali lagi.
Yang saya ingin garis bawahi adalah.
Biar bahasanya soft ya.
Tidak ingin melakukan kritik.
Mengkritik juga nggak apa-apa.
Roadmap untuk memberantas COVID-19.
Seolah olah kita ini bicara dampak.
Dari COVID-19 saja.
Padahal kalau kita hanya sekedar bicara dampak.
Penyebab utamanya saja.
Seperti katakanlah gempa bumi.
Oke, kebakarannya sudah selesai.
Gempa buminya selesai.
Kita bicara tentang bagaimana.
Bagaimana kemudian pemenuhan kebutuhan.
Masyarakat pasca gempa dan lain sebagainya kan begitu.
Tapi ini yang ditunggu.
Saya kira adalah.
Dengan gradasi masing-masing.
Adalah strategi untuk.
Memberantas virus ini seperti apa?
Kalau kita kan tidak bisa.
Menunggu terlalu lama.
Untuk tidak pasti seperti ini.
Ada orang yang.
Nekat saja keluar.
Tapi ada orang yang sangat protected.
Ya sudahlah di rumah saja.
Pertanyaannya adalah gini nih.
Wah, Anda jangan takut.
Ini bukan soal takut dan tidak takut.
Tapi ini soal bagaimana mematuhi.
Semua keputusan agar kemudian.
COVID-19 ini segera enyah kan begitu.
Karena itu memang.
Harus ada kepatuhan masyarakat.
Tapi dalam konteks saat ini.
Ya, tidak jelas langkahnya.
Pokoknya ada yang patuh.
Di rumah saja.
Tapi pergi berpergian pun.
Ya nggak dilarang juga saat ini.
Berbelanja ke pasar pun tidak dilarang juga.
Masyarakat disuruh untuk
Menjaga dirinya masing-masing. Nah.
Kalau masyarakat hanya disuruh untuk
Menjaga dirinya masing-masing tanpa sikap.
Roadmap yang jelas dan tegas dari pemerintah.
Masyarakat kita ini kan tidak terdidik semuanya.
Tidak aware semuanya.
Tidak takut semuanya.
Lalu ada juga masyarakat yang sehari hari.
Dia akan keluar terus.
Karena tidak mungkin tidak keluar.
Dan pekerjaan tersebut adalah pekerjaan yang rentan.
Misalnya tukang ojek, ya kan?
Jual beli di pasar yang memang.
Dan mungkin orang orangnya juga tidak terlalu aware.
Untuk menggunakan segala peralatan.
Masker, cuci tangan, dan lain sebagainya.
Terima duit, kembalian uang.
Misalnya, nggak diapa-apain juga.
Bang Refli, bisa dikatakan kalau kemudian pemerintah
Nggak siap secara hitung hitungan.
Bang, saya akan konfirmasi ke Mas Doni.
Iya, saya mengatakan.
Kalau wilayahnya adalah tadi.
Ya saya memperkirakan begitu.
Karena gini, kalau karantina wilayah itu.
Tidak peduli kaya, tidak peduli miskin.
Itu semua ditanggung.
Apalagi kalau orang tersebut.
Untuk dirumahkan semua.
Ya kan otomatis tidak belanja.
Dan diberi makan atau di.
Dikasih makan begitu ya?
Dan tidak dibiarkan kelaparan begitu.
Walaupun misalnya bisa saja.
Kemudian ada yang namanya.
Yang mampu kasih bendera dong, dia bayar misalnya begitu. Tapi orang tidak keluar, tetap di rumah. Ya begitu. Kalau mau memang betul-betul clear, clearance gitu. Oke, clearnya nanti Mas Doni.
Akan jawab, kita break dulu. CNN.
Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Kita kembali ke diskusi.
Kita malam ini saya langsung ke Mas Doni. Mas Doni, kalau kemudian
Clearkan apa yang disampaikan Bang Refli tadi, ada anggapan bahwa.
Secara hitung hitungan ternyata banyak sekali yang harus dikeluarkan.
cnn indonesia prime news akan kembali
Petakan dulu sesuai dengan kondisi.
Penyebaran virus ini.
Bagaimana menjawab ini?
Ya, jadi kita clearkan dulu bahwa
PP nomor 21 tahun 2020 itu adalah.
Mensinkronisasi substansi dan kriteria.
Untuk pembatasan sosial berskala besar.
Di pasal 2 mengatakan bahwa
Itu pembatasan terhadap pergerakan.
Orang dan barang untuk satu provinsi.
Atau kabupaten kota tertentu. Jadi ini.
Diseragamkan dulu nih. Ya.
Sosial skala besar ya.
Harus didasarkan pada.
Pertimbangan epidemiologis, besarnya ancaman, efektif.
Dukungan sumber daya teknis operasional.
Politik, ekonomi, sosial, budaya, pertahanan, keamanan.
Itu supaya satu.
Persepsi yang sama.
Pasal 4 mengatakan bahwa sosial berskala besar.
Paling sedikit meliputi A.
Peliburan sekolah dan tempat kerja. B.
Pembatasan kegiatan keagamaan.
C, pelaksanaan kegiatan di tempat atau fasilitas umum.
Nah, itu paling sedikit.
Ya, paling sedikit meliputi itu.
Jadi bisa lebih dari itu.
Tapi paling tidak meliputi tiga itu.
Tapi tadi sekali lagi.
Yang diperhatikan pemerintah.
Adalah dampak sosial ekonomi.
Jangan sampai kemudian.
Tidak ada bisnis yang jalan.
Semua tutup ya, kemudian.
Apa namanya yang korban adalah.
Tentu saja kelas menengah bawah.
Nah, ini makanya ada jaring pengaman sosial.
Dan jaring pengaman usaha.
Mereka yang paling terdampak.
Karena bantuan sosial skala besar ini.
Apa namanya, hidup dengan.
Oke, Mas Doni, kemudian publik ingin.

Dengan PP 21 2020 ini, Mas.
Yang juga menjadi penting.
Diketahui oleh masyarakat apakah.
Jaring pengaman sosial ini.
Cukup nominalnya, Mas, untuk
Mengakomodir kebutuhan masyarakat.
Begitu. Karena beberapa.
Variabelnya ini juga ada yang.
Tidak cocok begitu untuk di.
Diberikan kepada masyarakat.
Ya, saya kira 405,1 triliun.
Yang sudah disiapkan.
Saya kira cukup. Ya.
Bila mana perlu maka tentu saja akan ada.
Realokasi lagi gitu. Tapi.
Untuk sementara menghadapi.
Apa namanya, dampak sosial.
Ekonomi COVID-19 itu saya kira.
Sudah lebih dari cukup. Sudah banyak sekali.
Insentif-insentif sosial yang diberikan ya.
PKH ditingkatkan jumlahnya.
Iuran listrik untuk
Jaring pengaman sosial itu.
Apa namanya, sudah dipikirkan.
Apa namanya, mengamankan.
Ketahanan sosial ekonomi masyarakat.
Saat krisis ini begitu.
Nah, tapi kan.
Saya kira itu bisa ditambah jika.
Memang diperlukan. Ya, tapi untuk sementara waktu.
Saya kira jumlah itu sudah cukup.
Cukuplah untuk mengatasi krisis.
Yang sedang kita alami.
Bersama ini begitu. Oke.
Mekanismenya bagaimana, Mas Doni?
Penyalurannya, mengawasi ini bagaimana?
Juga nanti apakah ada jaminan?
Bahwa ini akan turun begitu.
Iya, pasti akan.
Melibatkan kementerian teknis.
Ya, kalau prakerja, Kementerian Tenaga
Kerja gitu ya. Kalau.
Sembako, Menteri Sosial.
Ya, PKH juga Kementerian Sosial.
Jadi ini pasti akan melibatkan.
Kementerian-kementerian teknis. Dan tentu saja.
Pusat data yaitu.
Pusat Statistik ya untuk kemudian.
Meng cross check data yang.
Supaya tidak ada apa.
Salah sasaran dalam pemberian.
Bantuan-bantuan sosial ini.
Sudah mulai bekerja Kementerian Teknis?
Untuk hal ini, Mas Doni?
Kenapa? Sudah mulai bekerja?
kementerian teknis untuk mengatur ini sudah sudah
Begitu apa.
Ditandatangani, semua sudah.
Bekerja. Ya, semua sudah bekerja. Kementerian.
Keuangan itu menyiapkan anggarannya.
Kementerian Teknis itu menyiapkan mekanisme.
Untuk penyalurannya. Ini saya kira sudah.
Bekerja dan dalam waktu dekat saya kira sudah akan
Karena Presiden minta itu cepat.
Karena ini kita tidak bisa menunggu.
Masih akan terus berkembang.
Ya, masyarakat sudah.
Terutama sektor informal ya.
Ya, kita lihat itu sudah mulai apa namanya.
Menjerit itu. Jadi kita harus.
Segera, Presiden minta segera disalurkan.
Supaya mereka bisa tertangani.
Artinya kita memang ingin menunggu bagaimana.
Di masyarakat implementasinya.
Secara real begitu ya.
Bang Refli, bagaimana?
Bang menanggapi ini?
Saya kan nge-tweet, memang menjadi.
Pemerintah itu tentu tidak mudah.
Itulah sebabnya pemerintah itu.
Harus orang yang luar biasa.
Kan untuk itu mereka diberikan fasilitas.
Negara ini ya.
Nah, tapi dari penjelasan itu.
Saya belum melihat.
Terus terang saja strategi.
Mengenyahkan COVID-19 dari
Indonesia ini. Oke.
Jadi yang diomongkan itu.
Adalah kan sebenarnya bagaimana kita.
Penyebab utamanya sendiri belum selesai.
Artinya Bang Refli ingin menyampaikan.
Bahwa pemerintah gagap begitu untuk
Memerangi COVID-19 dengan amunisi yang
Sangat terbatas bahkan kurang begitu?
Begitu, ini mohon maaf ya.
Dugaan saya begitu, pemerintah.
Tidak cukup kuat untuk.
Kekarantinaan kesehatan.
Terutama karantina wilayah itu.
Ya, yang membatasi.
Pergerakan orang yang meminta.
Orang di rumah saja. Lalu.
Dipadukan dengan social distancing.
Kalau memang ada kebutuhan macam-macam.
Tapi intinya adalah bila perlu sampai.
Orang di rumah saja dan.
Semua orang itu akan dipasok.
Kebutuhannya dan hanya.
Dalam jangka waktu berapa hari kita berharap.
Virus itu akan mati karena dia.
Tidak bisa berkembang biak di.
Manusia lainnya, kan begitu.
Dikombinasikan begitu Bang ya aturannya begitu.
Misalnya untuk Jakarta.
Yang boleh bergerak itu ya.
Tentu hanya tenaga.
Kesehatan, tenaga karantina.
Dibantu keamanan misalnya.
Pihak-pihak lain yang diperbolehkan. Lalu.
Pergerakan barang itu.
Kemudian betul-betul dipantau dan lain sebagainya.
Pesawat datang di
Desinfektan dan lain sebagainya, pelabuhan.
Juga harus begitu dan lain sebagainya. Nah.
Kalau ini dilakukan.
Misalnya terhadap DKI.
Karena pelabuhan harus ditutup.
Ya kan? Boleh kapal masuk.
Tapi setelah adanya proses.
Udara juga begitu. Kemudian.
Perbatasan-perbatasan dari ke.
Jakarta juga harus dikasih.
Garis tegas ya.
Lalu kemudian mereka yang terdampak.
Di dalam kota itu segera harus disingkirkan.
Di rumah sakit-rumah sakit. Lalu.
Sisanya, sisa dari masyarakat itu.
Lalu kemudian mereka diberikan kebutuhan.
Pokok sehari-hari mereka.
Nah, kalau caranya begitu ya.
Akan efektif tentunya, tapi.
Apakah pemerintah memiliki kekuatan atau
Tidak. Nah, kalau strateginya pemerintah.
Sekarang, ya ini kan.
Seperti misalnya pemerintah.
Untuk mengatasi dampak kenaikan BBM.
Kenaikan apa misalnya.
Tarif dasar listrik dan lain sebagainya.
Lain sebagainya. Di mana.
Kita tahu bahwa.
Triggernya itu satu kali saja.
Lalu kemudian tinggal menghitung dampaknya.
Kalau sekarang kita tidak tahu.
Sampai kapan triggernya ini?
Akan berakhir kan begitu.
Karena itu kan sebenarnya.
Kalau misalnya pemerintah punya.
Strategi yang jauh lebih.
Reasonable dan jitu, walaupun.
Berbiaya mahal, ya kita ada.
Harapan kira-kira 14 hari lagi.
Bersih dari Jakarta misalnya, walaupun tidak.
Belum bersih dari Indonesia dan dunia misalnya.
Tapi kita nggak punya gambaran karena.
Itulah, ya kita harus sabar saja.
Akhirnya ada yang berani keluar.
Yang tidak berani di rumah saja.
Yang beruntung secara ekonomi.
Masih bisa makan, alhamdulillah.
Ya tidak disamakan mengadukan.
Nyawa di luar.
Karena harus mengais makan.
Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Jadi saya kira memang.
Kapasitas negara ternyata.
Tidak cukup kuat untuk.
Menghalau virus ini segera.
Secepat mungkin. Nah, indikatornya.
Kan mudah, indikatornya kan.
Korban itu berkurang.
Berkurang, berkurang. Tapi kalau indikator.
Korban terus bertambah bertambah.
Dan lain sebagainya, maka ya.
Yang kemarin belum mampu.
Mencegah penularan ini.
Mas Doni, kalau gitu kita juga ingin tahu dong.
Mengantisipasi dari skenario yang
Diterbitkan pemerintah saat ini.
Ya itu tadi.
PSBB. Tapi kemudian kita
Ingin juga lebih lanjut sebenarnya.
Di Indonesia sendiri.
Masih seperti yang kemarin-kemarin atau
Apa sih sebenarnya gitu? Karena.
Ini yang tudingannya ini belum selesai.
Serius, Mas. Kita sangat serius.
Terutama untuk alat kesehatan.
Ya, bagi tenaga medis.
Ya, kelengkapan APD, masker.
Dan lain sebagainya, kita sangat serius.
Dan sudah banyak sekali.
Dari berbagai negara.
Dan kita sendiri memproduksi.
APD di dalam negeri ada 18.
Perusahaan produsen APD.
Yang sudah diminta untuk memproduksi supaya itu.
Itu kemudian bisa di ini.
Kemudian Wisma Atlet sudah disiapkan.
Kemudian ada rumah sakit darurat.
Untuk COVID-19 di Pulau Galang, untuk.
TKI yang datang dari Malaysia dan dari.
Sekitarnya. Jadi kita sangat
Siap, Mas. Bahkan kita sudah menutup.
Seluruh wilayah Indonesia dari.
Kunjungan bisa apa.
Mancanegara ya, pengunjung dari.
Dari mancanegara gitu.
Kita sudah menutup semua penerbangan.
Dari seluruh negara ke kita. Berarti kita sudah.
Sudah secara.
Apa namanya, substansi sebenarnya.
Kita sudah melakukan lockdown.
Dalam artian negara kita tidak ada lagi.
Kunjungan dari luar ke dalam.
Oke, walaupun kemudian dituding ini cukup telat.
Begitu ya langkah ini ya. Kemudian yang paling
Penting juga bahwa.
Kita belajar dari.
Berbagai negara yang
Menerapkan lockdown secara
Gegabah gitu ya. Ada.
Lima negara yang gagal, Italia, Amerika,
Perancis, Spanyol, India. Artinya.
Tidak satupun negara sebenarnya siap.
Ya, Amerika sekarang agak apa namanya?
Gagap juga menghadapi ini. Tapi
Kita tidak kemudian apa namanya.
Mengeluh dan kemudian berdebat.
Mengenai ini, tapi kita langsung kemudian.
Menyiapkan segala sesuatu yang.
Menangani COVID-19. Jadi pertama-tama.
Isu kesehatannya kita handle.
Ya, jumlah yang sembuh harus.
Ditingkatkan ya jumlah.
Positif ya semakin lama semakin.
Berkurang. Dengan pembatasan sosial.
Berskala besar. Ekonominya kita.
Bereskan dengan tadi ya Perpu.
Ya, tentang tadi ya.
Jaring pengaman sosial dan jaring.
Pengaman usaha itu yang.
Tanpa harus mengambil opsi tadi.
Darurat sipil itu opsi terakhir.
Yang memang bisa jadi tidak perlu.
Kita lakukan. Oke. Artinya.
Memang kemudian kebijakan ini.
Adalah kebijakan yang dianggap.
Tepat oleh pemerintah sehingga kemudian.
Bagaimana implementasinya ini yang.
Memang mendapatkan dampaknya.
Secara langsung dan kekhawatiran.
Kekhawatiran akibat berkembangnya virus.
Ini, dalam masa peperangan terhadap virus ini.
Juga bisa menjamin bahwa masyarakat.
Juga terlindungi baik secara.
kesehatan dan ekonomi saya sekarang dalam kondisi khawatir
Mas. Tetapi jangan kemudian.
Kita melihat semuanya ini gelap.
Selalu ada terang di ujung lorong gelap.
Oke, oke, mudah-mudahan.
Kita aminkan harapan baik itu. Terima kasih.
Bang Refli dan Mas Doni.
Untuk diskusinya malam ini kita.
Bagaimana implementasi dari
Kebijakan ini di tengah masyarakat. Sama-sama.
Kita lihat. Mudah-mudahan lorongnya nggak.
Kepanjangan. Oke, mudah-mudahan.
Nggak kepanjangan ya, ada lampu di tengah ya.
Kalau kita melihat ada yang terang begitu.
Baik, terima kasih, terima kasih.
Bang Refli dan juga Mas Doni.